Dasar perempuan nggak tahu terima kasih.
Masih aja cerewet.
Kenapa hidupku menderita seperti ini?
Sesa entah di mana.
Dan suamiku, Kanda Prabu.
Kenapa dia menjadi kejam padaku?
Aku harus bertemu dengan orang yang menyebalkan.
Istana ini indah sekali.
Aku sudah tidak sabar bertemu dengan makanan enak.
Kau kan perlu istirahat.
Ini tempat yang tepat.
Tapi Kisanak, kita tidak boleh sembarangan masuk.
Kita harus izin dulu pada pemiliknya.
Tempat ini tidak ada pemiliknya.
Tidak ada pemiliknya.
Bukan berarti kita bisa sembarangan masuk.
Lebih baik kita tunggu saja di sini.
Sampai pemiliknya datang.
Atau paling tidak,
Kita ucapkan salam saja.
Siapa tahu pemiliknya mendengar.
Kenapa Ibunda Subanglarang bisa ada di sini?
Dia tidak boleh mengenaliku.
Kalau tidak, rencana aku bisa berantakan semuanya.
Aku harus menyamar.
Tuh, kan tidak ada.
tunggu kisah anak
Tunggu, Kisanak.
tunggu kisah anak
Kalau memang kita dibolehkan istirahat di sini.
Tapi kalau tidak,
Oh, sudahlah, lebih baik kita pergi dari sini mencari tujuan lain untuk beristirahat.
Aku pingin masuk ke sana.
Aku mau ke sana.
aku mau kesana
Aku akan menang.
Aku
aku mau kesana
Aku.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Kau.
Kali ini kau tidak.
Akan lolos.
Aku
aku mau kesana
Aku
aku mau kesana
Aku
Aku
aku mau kesana
Aku
aku mau kesana
aku mau kesana
aku mau kesana
aku mau kesana
aku mau kesana
aku mau kesana
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
aku mau kesana
aku mau kesana
aku mau kesana
aku mau kesana
Aku akan menang.
aku mau kesana
Aku
Aku harus.

Kita kan belum berkenalan.
Kita bisa bicara baik-baik.
Main serang saja.
Itu namanya tidak sopan.
Siapa yang sudi berkenalan denganmu?
Kau masuk kemari tanpa permisi.

Kalau kau ingin menyerangku,
Kalau kena pukul.
Jangan nangis ya.
Jurus Ketek Naga.
jauh jangan gelap ya
jangan submarine jangan ber titus
Aku akan menang.
Apa ini?
Aku

Aromanya, kalau kau hirup lebih dekat lagi,
Pasti lebih enak.
Maaf kalau kami mengganggu waktu kalian.
Ada apa tiba-tiba kau datang kemari?
Lancang sekali kau.
Telah mengganggu istirahat kami.
Bila mengganggu Nyai.
Kami hanya ingin melapor.
Datang dan ilmunya tinggi.
Kami pun kalah, Nyai.
Berani-beraninya masuk ke daerah kekuasaan kami.
aku amuk merukuk

Aku.
Ini bodoh. Aku.
dalam tempat yang pasti